Enggak kok, Sita nggak kenapa-napa.
Tante, aku mau ke rumah sakit dulu jenguk Lara.
Itu semua mainan.
Ternyata kamu perhatian juga ya sama Lara.
Maaf Tante, aku pergi dulu ya.
Jadi semua itu buat Lara.
Bukan buat Sita.
Lara mau ibu.
La, ra, mim.
Ara.
Makasih ya Allah. Ibu.
Maafin ibu ya. Lara jangan sakit-sakit lagi. Jangan sedih lagi. Makasih ya, Om. Om udah mau nganterin Sita ke sini.
Lagian Om juga pengen ke sini kok.
Soalnya kan sejak kemarin Om Dono.
Darah ke Lara, Om kan belum jenguk Lara lagi.
Sayang, kamu masuk duluan ya ke kamar Lara.
Om pengen ketemu dokter dulu.
Om pengen tahu keadaan Lara gimana.
Siapa tahu aja Lara butuh darah Om lagi.
Yaudah, kamu masuk. Nanti aku nyusul.
Lihat, Ibu bawain apa?
Ibu bawain mainan.
Ini ada boneka buat Lara.
Ada boneka buat kamu.
Semuanya buat Laras. Ya.
Ya udah tenang ya, ibu di sini ya.
Iya, Ibu di sini.
Jadi benar, semua mainan ini buat Lara, bukan buat Cita.
Sita, Sita jangan marah dulu ya, nanti Mama jelasin ya.
Lara, bentar ya sayang, bentar ya.
Sayang, udah sayang, ibu di sini.
Malila gak saya.
Lagi sama.

mainkan clic paken bikin goto

Sita udah pernah nonton topeng monyet belum?
Nah, belum kan?
Sita duduk sama Mama Dewi aja biar nggak takut, ya.
Sini, gak apa-apa kok.
Kamu ibu dan kamu tidak marah.
Tadi kamu kelihatannya sayang banget sama anak itu.
Seakan-akan kayak seorang ibu.
Menyayangi anak kandungnya sendiri.
Aku jadi ingat.
Kemarin kamu yakin banget.
Kalau golongan darah aku sama kayak Lara.
Sat, aku mau pergi dulu ya.
Ntar kalau dilihat Maya kita ngomong berdua kayak gini.
Ini nggak ada hubungannya sama Maya ya?
Kamu yakin dia bukan anak kamu?
Dan ini nggak ada hubungannya.
Omongan kamu kayaknya udah mulai nggak masuk akal deh, Sat.
Lara itu bukan anak aku dan gak ada hubungannya sama kamu.
Terus kamu mau tanggung jawab, gitu?
Dan kamu bilang kalau kamu bisa cinta sama aku.
Apa aku bisa cinta sama kamu?
Males ngebahas masalah ini ya.
Jujur, Sat, aku udah tersinggung sama kamu.
Mana mungkin sih aku punya anak cacat kayak gitu.
Sita dari tadi katanya pergi sama Satria.
Tapi kok sampai sekarang belum pulang ya, Maya?